Selamat siang, Pak Haris. Mau ngapain kamu kemari? Bukannya sudah saya ingatkan.
Kamu jangan dekat-dekat dengan ibu saya. Dengar baik-baik. Ibu saya
Sudah tua. Jadi tolong, jangan manfaatkan ibu saya. Nggak usah sok akrab sama dia. Nggak.
Usah ngerasa jadi cucu dia. Karena saya nggak mau kamu menggantikan posisi anak saya menjadi cucu ibu. Kurang jelas.
Siapa lagi sih? Edo, kamu kenapa sih? Masa gara-gara gini doang kamu mutusin aku? Kamu lupa sama masa-masa manis kita. Masa-masa kita berdua, Dok. Aku tahu. Kamu sebenarnya mau
sampai jumpa di video selanjutnya

Salah paham ya. Antara aku dan Edo enggak. Ya gimana aku nggak salah paham? Semua urusan kamu selalu Edo yang ngurusin. Dan di kepala Edo itu cuma ada kamu. Kamila, Kamila, Kamila, Kamila. Oh, aku tahu, aku tahu, aku tahu. Jangan-jangan diam-diam itu kamu masih ngelaba ya? Kamu
Masih larak lirik, iya. Oh, atau enggak kamu masih sering anterin kopi ke Edo, anterin makanan enak-enak. Iya kan? Aku aja deh. Masya Allah, Indi.
Aku sama sekali nggak punya niat untuk memikat hati Edo kok. Apalagi setelah dia pacaran sama
Kamu. Bohong. Aku tahu itu bohong. Eh, Kamila, kamu itu kan perempuan murahan. Dan kamu kerjanya ngedeketin cowok orang. Iya, pantas aja lah Tante.
Ambar benci sama kamu. Orang kamu pantas dibenci semua orang. Dan aku juga nggak aneh kok. Pantas aja kamu.
Hamil tanpa jelas siapa pelakunya. Aku tidak seperti itu, Ndi. Yang membuat aku seperti ini. Kamu mau bilang Fadil? Dengar ya, Tante Ambar itu percaya.
Kalau kamu cuma ngejebak Edo dan Fadil. Ya, tapi sayangnya Fadil aja yang bodoh. Masuk dalam perangkap cewek seperti kamu. Kamila denger ya. Edo itu milik aku.
Kamu jangan pernah coba deketin dia. Kalau kamu berani deketin dia, aku pasti.
Pastikan kamu keluar dari rumah ini. Dan pernikahan kamu dengan

Aku meragukan Kak Fadil. Enggak, jangan ditanya. Sebelum Kak Fadil sendiri yang cerita sama aku. Aku harus percaya sama Kak Fadil dan gak boleh terpengaruh.
Sama kata-kata Edo. Kamu mau ngomong apa, Mila? Enggak, Mila cuma mau tanya apa hari Sabtu ini Kak Fadil ada waktu kosong? Besok kan Sabtu. Iya ada. Kenapa? Sebenarnya Mila mau minta dianterin ke
Bandung, Kak. Kamila cuma pengen ketemu sama tetangga-tetangga di.
Di sana mereka kan juga nggak tahu kalau mama udah nggak ada. Ya udah, aku anterin kamu ya. Makasih ya, Kak Fadil. Sama-sama, Mila. Fadil, Fadil. Fadil, sini, sini, sini. Ma, apa sih, Ma? Fadil, kamu tadi ke kantornya Alena?
Terus kamu ngobrol apa aja sama dia? Kamu kasih balasan apa ke Alena? Bunga juga? Bunga apa? Kok Mama bisa tahu tentang bunga itu, Ma? Apa jangan-jangan Mama ya
Yang ngirim bunga itu? Enggak, bukan Mama kok. Ngapain Mama kirim bunga buat kamu? Kamu jangan nuduh gitu, Fadil. Bukannya mau nuduh, Ma. Cuma aneh aja. Sejak kapan cowok suka
Sama bunga. Lagian apa nggak kebalik? Harusnya cowok yang ngirimin bunga ke cewek. Udah deh, mendingan Mama ngaku aja. Apa Fadil tanya
Langsung ke Alena. Eh, nggak usah nanya-nanya, Fadil. Mama kan ngelakuin itu supaya kamu lebih dekat sama Alena. Ya ampun, Ma. Ma, Fadil mohon, Ma. Mama jangan sembarangan lagi.
Kayak gini. Mama tahu apa akibatnya? Tadi Fadil udah bentak-bentak Alena, Ma. Kamu gimana sih kok Alena kamu bentak-bentak? Jadi kamu ke kantornya Alena tadi untuk Untuk ngembaliin bunganya.
Mama kan? Udah lama, nggak usah dibahas lagi.
Fadil udah capek.
Ya udah, oke, Fadil.
Mama nggak akan ikut campur lagi.
Kamu harus terus mendekati Alena.
Kamu nggak boleh berhenti mendekati Alena.
Dia yang menjadi pendamping kamu.
Aku udah bentak Alena.
Padahal dia nggak salah.
Kamu mau marah-marah lagi sama aku?
Belum puas kamu marahin aku di
Kantor tadi. Saya minta.
Maaf, Alena.
Saya cuma salah paham.
aku mau berhenti
Tahu kalau ternyata.
Ternyata yang ngirim.
sama siapa yang make byack
Minta maaf. Ya udah, nggak apa-apa kok.
Aku ngerti posisi kamu. Kayaknya aku nggak bisa datang. Nggak apa-apa kan? Enggak apa-apa, Kak Fadil.
Halo Fadil, kamu masih di situ, Fadil?
Sekali lagi terima kasih, Alena.
Kenapa Alena selalu membuat aku teringat akan Livi?
Bu, tolong hentikan semua ancaman Ibu terhadap Haris.
Batalkan niat ibu untuk pindah.
Alena akan sedih, Bu.
Ibu nggak mengancam, Ibu serius.
Jangan begitu dong, Bu.
Ibu mau sama siapa di sana?
Ibu akan kesepian di sana.
Ibu nggak akan kesepian.
Ibu akan minta Kamila menemani ibu di sana.
Kenapa harus dia?
Dia kan bukan siapa-siapanya ibu.
Asal kamu tahu, Haris.
Ibu sudah menganggap Kamila itu seperti cucu ibu sendiri.
Ibu lebih dekat sama dia.
Daripada sama kamu, apalagi Alena.
Karena Kamila sangat perhatian dan sangat peduli kepada ibu.
melebihi kamu dan alena
melebihi kamu dan alena
melebihi kamu dan alena
melebihi kamu dan alena
Yang sama sekali tidak pernah memikirkan ibu.
Ibu tidak seharusnya berkata seperti itu.
Cucu ibu bukan?
Darah daging ibu juga bukan.
Kalau ibu memberikan kasih sayang,
Lebih baik pada cucu kandung ibu sendiri.
Cucu kandung apa?
Memang kamu sudah kasih cucu sama ibu?
Kalau anaknya Farah sudah mati, kan?
Anaknya Farah masih hidup.
Cucu kandung ibu itu sebenarnya masih ada.
Tapi entah di mana, Bu.
Seandainya dulu ibu tidak bersikap kejam pada Farah.
Oh, jadi kamu mau mengungkit-ungkit cerita itu lagi?
Kamu mau menyalahkan ibu ya?
Bukan itu, Bu.

Haris, kalau ibu mau cucu kandung,
Ibu bisa membantu Haris mencari tahu di mana anaknya Farah.
Cukup, Haris, cukup.
Ibu nggak mau berdebat lagi sama kamu.
Dan ibu sama sekali tidak mau mendengar kamu menyebut-nyebut lagi nama Farah.
Ibu jijik mendengarnya.
Ibu, ibu.
Memang itu yang kamu mau, kan?
Kamu ingin lihat ibu sakit?
Kamu pengen ibu cepat mati?
Masya Allah, Bu.
Jangan berkata seperti itu, Bu.
Ibu jangan pindah dari rumah.
Ya, Bu. Jangan, Bu.
Kamu dengar, Haris?
Ibu kasih waktu kamu satu minggu.
Dan kalau kamu tetap masih belum memilih juga salah satu dari gadis-gadis itu,
Ibu benar-benar akan pindah.
Nanti Fadil mampir bentar.
Aku ke ATM dulu ya.
Nanti aku sini lagi.
Selamat siang, Pak Haris.
Mau ngapain kamu kemari?
Bukannya sudah saya ingatkan.
kamu sudah menangis
Kamu jangan dekat-dekat dengan ibu saya.
Ibu saya sudah tua.
Jangan manfaatkan ibu saya.
Gak usah sok akrab sama dia.
Nggak usah ngerasa jadi cucu dia.
Kamu menggantikan posisi anak saya.
Menjadi cucu ibu saya.
Batalkan niat dia untuk pindah bersama kamu.
Ke rumah ibu saya.
Ini cek.
Lebih dari yang ibu saya kasih ke kamu.

Kamu terima atau tidak?
Jangan meracuni pikiran ibu saya lagi.
Jangan temui dia lagi.